Upaya hukum pemerintah Kota Surabaya mempertahankan sejumlah asetnya yang hilang terus dilakukan.
Salah satunya dengan kasasi dan PK.
Namun langkah tersebut dinilai sudah terlambat.
Lantas bagaimana peluang Wali Kota Surabaya bisa mengembalikan asetnya yang terancam hilang?
Kasus terancam hilangnya sejumlah aset pemerintah kota Surabaya kini menjadi perhatian warga Surabaya.
Tak kurang dari 11 aset kini dalam kondisi sengketa dengan pihak swasta.
Salah satunya adalah tanah seluas 5.500 meter persegi di Jalan Upajiwa.
Yang kini sudah berubah bentuk menjadi pusat perbelanjaan Marvel City.
Aset tanah tersebut diklaim sudah dibeli pihak ketiga.
Namun Pemkot merasa tidak pernah menjual asetnya itu.
Lantas bagaimana pemerintah administratif sebesar Surabaya bisa kehilangan asetnya yang bernilai ratusan miliar rupiah itu?
Tadi tegas menilai kacaunya tata kelola aset daerah kota Surabaya tidak lepas dari warisan.
Pemerintah sebelumnya yang menganggap sepele inventarisasi data dan aset.
Saya kira kita harus jujur, harus mau mengakui bahwa di masa lalu kita kurang effort untuk melindungi aset-aset kita sendiri di kota Surabaya ini.
Kita tidak mencoba mencari kambing hitam bahwa di masa lalu.
Ada juga mungkin katakan pejabat yang berkolaborasi dengan pengusaha sehingga lepas.
Untuk menyelamatkan asetnya, Pemkot Surabaya kini pontang-panting bergerilya mencari bala bantuan.
Salah satunya dengan meminta bantuan KPK dan Kejaksaan Negeri Surabaya.
Kejari pun melakukan penyelidikan karena ditengarai ada aroma korupsi di balik lepasnya aset mereka.
Meski terkesan terlambat, Risma masih optimis bisa menyelamatkan aset Kota Pahlawan yang terancam hilang.
Sudah banyak yang kembali.
Jadi sudah banyak yang kembali.
Contohnya misalkan yang mau digunakan untuk SMP di Gunung Anyar, Makam Keputih, itu sudah kembali.
Selama ini kan Pemkot sendiri, aku kemarin untung punya pikiran saya ngeluh ke mana-mana.
Kalau enggak kan aku bisa kalah terus itu kan, bisa hilang semua, lepas terus. Gitu.
Saat ini ada 11 aset yang bersengketa tengah menunggu keputusan kasasi dan peninjauan kembali.
Aset tersebut sebelumnya kalah dalam persidangan dan telah dimenangkan oleh pihak ketiga.
Akankah upaya banding Risma tersebut memperoleh hasil yang positif?